Meski tidak mencantumkan harga, Pulau Ayam yang merupakan salah satu pulau di Kabupaten Anambas, Kepulauan Riau tertulis untuk dijual.
Di situs resmi penjualan pulau secara online Private Island yang berkantor di Ontario, Kanada.
Pulau Ayam yang diketahui berada di Jemaja dengan jarak sekitar 48 km.
Dari ibu kota Tarempa, Kabupaten Anambas, memiliki pantai pasir yang putih dan terumbu karang yang indah dengan luas sekitar 295 hektar.
Meski sudah tercantum di situs online privateisland.com, Bupati Kabupaten Anambas Kepulauan Riau, Abdul Haris membantah pulau tersebut untuk dijual.
Ia menyebut warganya hanya menawarkan pulau itu untuk dikembangkan menjadi lokasi wisata atau resort.
Pulau Ayam dengan isu dijual kepada orang asing atau dipromosikan untuk dijual kepada orang asing itu tidak benar.
Dan ini tidak mungkin.
Karena untuk menjual sebuah pulau kepada orang asing itu di dalam tatanan hukum Republik Indonesia itu tidak boleh.
Kasus dugaan penjualan pulau sudah dua kali terjadi di Provinsi Kepulauan Riau.
Sebelumnya, Pulau Ajab, salah satu pulau yang ada di Kabupaten Bintan juga pernah ditawarkan di situs online privateisland.com dengan harga
4 miliar rupiah. Sekitar satu minggu yang
Lalu, kasus penjualan pulau di Indonesia juga sempat terjadi di Sulawesi Barat.
Pulau Malamber dikabarkan telah dijual oleh salah seorang warga seharga 2 miliar rupiah.
Padahal pulau ini rencananya akan dijadikan lokasi konservasi penyu.
Proses jual beli pulau tanpa sepengetahuan pemerintah ini pun kini dalam penyelidikan polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.